Ini solusi untuk masalah kamu, Cil.
Nanti saya jelasin sambil kita jalan ke rumah Mama Seleb.
Udah baik kan? Udah enakan katanya.
Cuma nggak seru aja.
Katanya pengen cepat sampai rumah.
Kita boncengan bertiga ya.
Nanti kalau ditilang polisi bagaimana?
Ini kan jalanan kampung.
Kagak ada polisinya.
Kalau mau disiplin, jangan takut karena polisi.
Tapi karena kesadaran diri sendiri.
Mau boncengin kita?
Enggak, nungguin aja.
Lama banget larinya.
Kok diem aja? Nggak lari?
Tanski sama Omski udah duluan aja masih lama.
Semangat dong, semangat.
Pintunya ada di depan mata.
Tinggal berapa langkah lagi?
Kamu kok tahu kita ada di sini?
Nih, dari Bari.
Biasaan lu, Bar.
Eh, gue tuh sedekah.
Yang ngasih share.
Besok.
nanti aku jalan
nanti aku jalan

Ini solusi untuk masalah kamu, Cil.
Nanti saya jelasin.
Sambil kita jalan ke rumah Mama Seleb.
Waalaikumsalam.

Udah baik kan? Udah enak.
Makan katanya. Along.
Kecil udah ketemu.
Lah iya, udah pulang.
Bagus Pak Komar.
Coba kalau Pak Komar tadi bilangnya.
Kalau mau bohong.
Saya udah ngasih kode dari tadi. Emang gak
Ih, saya teh juara bohong waktu SMA.
Ini orang tua pada bojok ya.
Lu kalau ngomong bisik-bisik kenapa?
Kalau lu ngomongnya kenceng kayak begitu.
Ntar si Mami tahu kalau si Acil belum pulang.
Adik cantik udah pulang.
Tapi kalian harus cari Acil.
Nanti Mami lebih dari pingsan.
Ntar aja deh.
Kita harus selesaiin masalah ini.
Masalah resepsi kamu akan selesai.
Udah, Cil. Lu percaya aja sama Babang Rangga.

Kalau saya sampai masuk penjara,
Gara-gara menyebarkan berita hoak.
Sampean Pak Komar yang harus tanggung jawab.
Udah.
Mami, gimana sih?
Semuanya diserahin ke Pak Komar.
Kok malah Papi belain Pak Komar?
Bukan belain Pak Komar.
Udah kagak usah dibahas lagi.
Kagak usah dicari lagi.
Siapa yang salah, siapa yang benar.
Sekarang mendingan semua kita bergerak, ya.
Kita cari adik cantik.
Adi Cetik nggak jadi kabur.
Saya anaknya Bu Vera.
Anaknya Bu Vera.
Sekarang udah gede.
Udah ganteng lagi.
Bisa kenal sama mereka?
Punya kafe, Tante.
Dan saya juga kebetulan punya rumah di Jakarta Lama.
Ya, jadi saya suka nginep di daerah sini.
Untuk ngurus kafe saya.
Kita nih lagi pada kebingungan.
Si Acil kabur.
Ini bisa bareng-bareng begini.
Kamu ngapain di sini?
Saya mau bantu om dan tante.